Marinir TNI Angkatan Laut memiliki satuan kavaleri yang bertugas menjalankan operasi amfibi.
Kapan pun dibutuhkan, satuan ini akan diterjunkan dari kapal untuk merebut daratan yang diduduki oleh musuh.
Satuan kavaleri adalah salah satu andalan pasukan marinir dalam menjalankan serangan amfibi.
Ibarat benteng berjalan, kendaraan lapis baja yang menjadi kekuatan kavaleri ini berfungsi dalam operasi penyerangan.
Sekaligus perlindungan terhadap pasukan infanteri yang menjalankan operasi amfibi untuk menembus pertahanan musuh.
Setiap kendaraan amfibi diawaki tiga prajurit marinir yang bertugas sebagai komandan kendaraan, juru tembak, dan juru mudi.
Tank yang dilengkapi senjata kaliber
Mm ini dapat menghancurkan sasaran jarak jauh.
Bahkan, tank canggih tersebut dilengkapi peluru kendali yang dapat dikendalikan dari tank.
Kemampuan ini membuat tank selalu berada di baris depan dalam operasi penyerangan.
Kenapa batu lenteng ini sangat dibutuhkan?
Karena kita mempunyai kelebihan di prinsip catur daya sakti.
Catur Daya Sakti itu merupakan kemampuan daya kejut.
Tank dengan bobot 18 ton ini dapat bergerak di dalam air dengan kecepatan 8 knot atau 14,8 km per jam.
Sementara itu, di darat, tank dapat melaju hingga 80 km per jam.
Selain itu, operasi amfibi menjalankan misi pendaratan pasukan infanteri.
Untuk keperluan ini, Satuan Kavaleri memiliki kendaraan pendarat amfibi.
LVT 7 buatan.
Rusia. Kendaraan yang terbuat dari plat baja setebal 6 cm itu bisa melindungi hingga 21 prajurit infanteri.
Yang akan dikirim merebut wilayah musuh.
LVT merupakan kendaraan pendarat amfibi tercanggih dan memiliki sistem keseimbangan yang sangat baik.
Kelebihan ini membuat pasukan marinir dapat diterjunkan di tengah laut.
Walau ketinggian gelombang hingga level.
kedua kendaraan penjarak amfibi yang tercanggih dan memiliki sistem keseimbangan yang sangat baik
Saat fajar mencik dari kapal menuju ke pantai untuk mendekati sasaran-sasaran musuh yang ada di pantai.
Dengan dukungan kendaraan pendarat amfibi, pasukan marinir dapat dengan cepat masuk ke wilayah musuh.
Dan merebut sasaran strategis.
Saat ini, Korps Marinir TNI Angkatan Laut memiliki dua detasemen kavaleri.
Yang berada di Jakarta dan Surabaya.
Setiap detasemen meliputi batalion tank, batalion kendaraan pendarat amfibi,
Dan Batalion Kendaraan Amfibi Pengangkut Artileri.
Kondisi Indonesia yang terdiri atas banyak pulau.
Menjadikan peran pasukan kavaleri Korps Marinir TNI Angkatan Laut semakin penting.
Kapan pun diperlukan, pasukan siap melakukan serangan dari laut hingga mendarat dan menang.
Semangat marinir menjadi inspirasi kita semua.
Maju terus, pantang mundur.
Mendarat dan menang.